Kita ke informasi lainnya, Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian mengungkap kriteria pejabat gubernur yang nantinya akan menggantikan Gubernur DKI Jakarta saat ini, Anies Baswedan.
Masa jabatan Anies akan berakhir pada Oktober 2024.
Hal ini disampaikan Mendagri Tito Karnavian usai melantik 5 pejabat sementara gubernur di gedung Kementerian Dalam Negeri Jakarta pada Kamis pagi.
Menurut Tito, dalam Undang-Undang Pilkada telah diatur bahwa pejabat sementara yang akan menggantikan kepala daerah yang habis masa jabatannya harus merupakan pejabat pemimpin tinggi madya atau eselon 1.
Tito pun menjelaskan bahwa saat ini pihaknya tengah menerima masukan nama-nama untuk kandidat pejabat sementara Gubernur DKI Jakarta.
Selanjutnya akan dilakukan proses profiling atau identifikasi sebelum nama-nama ini diserahkan kepada Presiden.
Sebulan sebelum masa jabatan gubernur berakhir.
Setidaknya ada 7 gubernur yang masa jabatannya akan berakhir di tahun ini. Kriteria yang paling nomor satu, dia harus undang-undang menyatakan pejabat pimpinan tinggi madya. Jadi yang penting dia eselon 1 pejabat tinggi madya. Ya, ada 16 kalau salah jenis jabatan itu. Ya, sekarang kita masih dalam tahap menerima masukan. Yang paling utama ada masalah nggak dia.
Ya, di profiling nanti, apakah potensi ada kasus misalnya, jangan sampai dipilih atau terus ada masalah.
Ya, ditemui di gedung Balai Kota DKI Jakarta pada Kamis malam, Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria mengaku enggan mencampuri sosok calon pejabat Gubernur DKI yang akan menggantikan Anies Baswedan pada bulan Oktober mendatang.
Riza memastikan siapa pun yang ditugaskan menjadi pejabat gubernur merupakan kewenangan presiden dan telah memiliki kompetensi serta pemahaman yang baik. Kriterianya, syaratnya sudah diketahui.
Bersama secara umum ya. Yang penting nanti siapa pun yang ditugaskan kita dukung bersama, pasti yang ditugaskan orang yang memiliki kompetensi.